Wali Kota Bandung Ridwan Kamil akan melaporkan pengelola Kebun Binatang Bandung ke Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Hal ini setelah gajah bernama Yani mati di sana.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menduga ada keteledoran sehingga gajah penghuninya bernama Yani mati.
Ia juga menduga kematian gajah tersebut karena kurangnya pengawasan dari pengelola.
Bahkan Kebun Binatang Bandung pun tidak mempunyai dokter hewan.
Atas kasus tersebut, Wali Kota Bandung berencana melaporkan pihak pengelola Kebun Binatang Bandung ke Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Pemerintah Kota Bandung juga berencana mengambil alih pengelolaan kebun binatang ini.
Mereka tengah melakukan pembicaraan dengan beberapa pihak terkait.
Banyak ketelantaran, fasilitas sangat mengkhawatirkan.
Sehingga saya akan melakukan upaya-upaya hukum kira-kira untuk memaksa mereka memperbaiki kondisinya.
Gajah yang mati kemarin namanya Yani, usianya udah 40 tahun.
Seharusnya tidak begitu ya, karena ternyata tidak ada dokter hewan.
Itu contoh juga tidak ada fasilitas standar yang mereka harus punyai dalam mengelola kebun binatang.
Saya akan laporkan ini juga ke Kementerian Lingkungan Hidup Kehutanan.
Karena izin kebun binatang itu ada di Kementerian Lingkungan Hidup Kehutanan.
Mudah-mudahan ada solusi secepatnya.